Saran dari teman-teman media.
Komplain sama saya, melaporkan ke Propam.
Mungkin. Pak, ini kok banyak.
Sekalian, terkait dengan adanya.
Kejaksaan Agung. Kami sampaikan.
Kepada teman sekalian bahwa.
Bahwa ada Pak Menko Polhukam di sana.
Bapak Jaksa Agung maupun Bapak Kapolri.
Bahkan Pak Jaksa Agung menyampaikan.
Tidak ada masalah, baik-baik saja.
Serta Bapak Menko Polhukam.
Maka dari itu kami menyampaikan.
Yang saat ini sedang diuji.
Program pemerintah yang bisa berjalan.
Proyek strategis nasional yang bisa berjalan.
Inflasi yang bisa terjaga.
DGP yang saat ini juga.
Dan kunci dari semuanya itu.
Kerja keras dari para pemimpin.
Bapak Jaksa Agung dan Bapak Kapolri.
Mewujudkan bahwa program yang sudah baik.
Untuk keberlangsungan bangsa ini.
Baik untuk menjaga pertumbuhan ekonomi.
Maupun menjaga stabilitas keamanan.
Boleh, tetap kita kasih kesempatan.
Ini Pak, kemarin kan Pak Kapus Penkum juga menyatakan.
Bahwa anggota Densus yang
Sudah diserahkan ke Paminal.
Apakah betul bahwa anggota Densus tersebut
Seperti yang beredar di media sosial.
Soalnya di media sosial juga beredar isu.
Empat atau enam anggota Densus dari Jateng.
Yang diperintahkan untuk menguntit Jampidsus.
Yang ini Pak, yang menugaskan apa memang.
Ada dari kelembagaan yang menugaskan tersebut.
Baik, terima kasih, pertanyaannya sangat luar biasa.
Memang benar ada anggota.
Diamankan di Kejaksaan Agung dan sudah.
Anggota tersebut sudah diperiksa dan tidak ada masalah.
Adalah ketika para pemimpin.
Seminggu yang lalu. Kemudian.
Hari Seninnya sudah ditutup dengan.
Pada saat ada kegiatan di istana.
Kejaksaan Agung dan kepolisian.
Ketika tidak ada permasalahan dan pemimpin.
Kenapa kita harus mempermasalahkan hal tersebut?
Kejaksaan Agung dan kepolisian akan selalu bersinergi.
Mengingat bahwa kita terikat dalam.
Penegak hukum yang harus sama-sama.
Kalau kita diadu domba antara Kejaksaan Agung.
Malah tepuk tangan para penjahat.
Hiasan-hiasan di luar sana.
Jadi sekali lagi, ketika.
Dan dalam keadaan baik-baik saja.
Pedoman kita untuk kita laksanakan ke depan.
Untuk meningkatkan kinerja masing-masing.
Ada agenda nasional internasional yang ada di depan.
Izin bertanya, tadi kan dijelaskan bahwa.
Antara para petinggi dari kedua lembaga ya. Artinya kan ada.
Berarti kan ada alasan penguntitan.
Itu kan berarti sudah ada pemeriksaan awal ya.
Artinya kan tidak mungkin dia tidak ada yang menyuruh gitu, Pak.
Jangan sampai kedua lembaga ini diadu domba.
Berarti ada pihak lain juga yang mungkin terlibat.
Terima kasih pertanyaannya. Ini hampir sama ke sana.
Tadi disampaikan bahwa itu adalah.
Kejadian ini berjalan bergulir dari.
Dan ketika hari Senin tadi kembali lagi.
Kami sampaikan, ketika hari Seninnya.
Sudah ketemu para pimpinan.
Masing-masing dan menyampaikan tidak ada masalah.
Saat ini berkembang di media sosial.
Maupun media online itu harusnya.
Kembali lagi kepada diksi yang dipakai.
Karena pimpinan sudah menyampaikan tidak ada masalah.
Masalah diperpanjang justru kita curiga.
Informasi tadi berarti ada pihak-pihak.
Karena kepolisian dan kejaksaan baik-baik saja.
Berarti tidak perlu kita diadu domba.
Yang mau kita kerjakan. Gitu, Mbak, ya.
Tadi udah dua perempuan, satu laki-laki.
Ya, selamat pagi Pak. Izin saya Thomas dari kumparan.com.
Mungkin ingin mempertegas pertanyaan dari.
Terus yang kedua, kenapa dari
Kenapa dari Densus yang melakukan?
Berarti dibenarkan ya Pak ya kalau
Disampaikan teman-teman pertanyaannya, Pak.
Cuma Nyonya ingin menegaskan aja, Pak.
Pimpinan Kapolri dan Jaksa Agung sudah bertemu.
Bersalaman gitu, mungkin ngeteh bersama gitu, Pak.
Menutup kemungkinan akan terjadi lagi.
Pak, akan menyimpan bara dalam sekam gitu, Pak.
Pemeriksaan anggota Densus yang ditangkap itu seperti
Jadi tadi sudah kami sampaikan.
Anggota yang diamankan sana dan identitasnya.
Dan sudah dijemput sama Paminal.
Akan disampaikan jawaban dari.
Tidak ada permasalahan. Karena.
Maupun Bapak Kapolri. Hari ini.
Antara jaksa dan polisi tidak ada masalah.
Dari dulu sampai sekarang dan yang akan datang.
Untuk membangun penegakan hukum.
Tapi apakah itu termasuk upaya operasi tangkap tangan atau tangkap tangan yang dilakukan kepada Jampidsus? Karena kan dari hasil pemeriksaan kabarnya ada kegiatan profiling dari HP.
Hal itu mungkin sudah dibicarakan antar pimpinan.
Sudah ngobrol dan ketika.
Bisa dilihat dari gesturnya kan.
Permasalahan antara polisi dan jaksa.
Seperti tadi disampaikan oleh Mas Dery Kumparan.
Nampak dari gesturnya pasti beda.
Nggak akan bisa dipungkiri ada suatu hal yang tidak puas dalam hati.
Ketika Bapak Jaksa Agung.
Tolong mungkin bisa dilihat di dalam gestur tersebut.
Dan Gus Dur beliau sangat akrab.
Di dalam satu begi bersama.
Itu menandakan bahwa keakrapan antara pimpinan-pimpinan itu.
Yang tadi ditanyakan tadi.
Apa yang tadi sudah kami sampaikan di awal.
Pimpinan kemudian sudah menyampaikan.
Kepada teman-teman media pada hari Senin.
Antara kepolisian dan kejaksaan baik-baik saja.
Kami mohon bantu sama teman sekalian.
Adanya proses-proses baik di.
Kejaksaan, baik di kepolisian.
Pertumbuhan ekonomi yang saat ini sedang.
Saya tidak mendapatkan poin dari pernyataan Bapak terkait dengan motif yang
Preskon ini dilakukan untuk mengklirkan, Pak.
Disampaikan secara utuh, itu tidak ada.
Dan kita juga semangatnya kan ingin membantu, Pak.
Pesan untuk mendamaikan suasana itu.
Kan harapannya terjadi gitu. Nah.
Pertanyaan ini tidak bisa dijawab.
Iya.
Baik, terima kasih atas pertanyaannya.
Kepada teman sekalian bahwa.
Apa yang kita pedomani dan apa yang
Keutuhan berita yang bisa.
Dipedomani buat teman sekalian.
Disampaikan oleh pimpinan itu berarti.
Itulah yang tertinggi dari lembaga ini.
Kejaksaan Agung, baik itu dari
Tersebut yang disampaikan detail.
Tidak ada masalah. Dalam keadaan.
Propam dan tidak ada masalah.
Menjadi kunci jawaban dari kita.
Ada hal yang lainnya nanti berkembang baru.
Pimpinan-pimpinan sudah menyampaikan.
Kejaksaan dan kepolisian.
Jaksa dan kepolisian dalam keadaan baik-baik saja.
Kita pedomani untuk bisa ke depan.
Berlanjut, Pak. Pemeriksaan kepada Densus itu masih berlanjut apa sudah?
Namun kalau nanti ada informasi terbaru.
Atau hal yang lainnya nanti akan kita.
Sejauh ini tidak ada hukuman yang disematkan ke Densus itu.
Sampai dengan saat ini anggota.
Maka dari itu tadi antara pimpinan.
Dan Bapak Kadipropam juga sudah kita.
Tadi kan Bapak sudah membenarkan bahwa.
Densus 88 yang ditangkap gitu ya Pak.
Atau sampai mengambil foto.
Itu seperti apa, Pak? Karena belum clear, Pak, di kita.
Yang ditangkap pasti ada sesuatu dong, Pak.
Nah, kita pengen tahu Pak apa yang terjadi ini.
Menyebutkan bahwa Pak Menko.
Kejaksaan dan Polri itu adem ayem.
Mungkin boleh dijelaskan. Terima kasih, Pak.
Tirto. Mau tanya beberapa hal.
Senin itu para pimpinan sudah ketemu dan sudah.
Tanggal 27, lalu tanggal 28.
Baintelkam dan beliau menyatakan bahwa.
Penyelidikan tetap dilakukan dan nanti.
Masih dilakukan gitu Pak menurut Pak Menko Polhukam?
Nah, berarti tidak clear di hari Senin.
Ketika rapat pimpinan di istana.
Mau nanya terkait dengan.
Yang akhirnya dijemput Pak Minal.
Beberapa hari itu memang konvoi terjadi.
Pengerahan Raisa juga ada anggota dari.
Polsek Kebayoran. Nah, itu kedua.
Kesalahan yang akhirnya diamankan oleh.
Tapi tidak ada apa-apa gitu.
Kita yang dipertanyakan juga. Pasti Pak.
Baik, terima kasih untuk.
Dari Pak Kadipropam, seandainya misalnya.
Anggota melanggar tindakan disiplin.
Disampaikan tidak ada masalah, maka.
Sampai dengan hasil pemeriksaan itu selesai.
Oleh karena itu, penegasan yang tadi.
Disampaikan oleh teman-teman tentang adanya.
Ketemu di hari Senin, itu menurut kami.
Sudah menjadi gambaran secara utuh.
Sudah terjawab dengan adanya komunikasi.
Ataupun dari para pihak yang.
Di mana di sana ada Bapak Menko Polhukam tadi.
Ataupun dari Bapak Kapolri.
Tidak ada, nggak masalah, baik-baik saja.
Coba dilihat lagi dari sana. Oleh karena itu, itulah yang menjadi patokan bahwa.
Dengan saat ini semuanya baik-baik saja.
Untuk bisa mengklirkan suasana ini.
Menjadi lebih kondusif lagi ke depan.
Apa yang sudah disampaikan pimpinan antar pimpinan tadi.
Pedomani dan kita laksanakan ke depan.